Melalui surat edaran, Kapolri Jenderal Polisi Listyo Sigit memberi aturan baru bagi personilnya dalam menerapkan Undang-Undang ITE.
Pendekatan yang berbeda menjadi daya jual polisi virtual yang baru saja dibentuk.
Di sisi lain, kritik datang dari para penggiat HAM.
Dan untuk membahas hal tersebut, saya langsung menyapa Brigjen Polisi Rusdi Hartono, Karopenmas Divisi Humas Polri, dan Haris Azhar, Direktur Eksekutif Lokataru.
Selamat malam, Bapak-bapak. Selamat malam, Pak Elvira. Alhamdulillah sehat-sehat. Saya ke Pak
Rusdi, terlebih dahulu kita membahas mengenai polisi virtual yang dalam 1-2 hari ini cukup ramai mendapatkan perhatian dari masyarakat.
Berbicara mengenai urgensinya terlebih dahulu, apa urgensi polisi virtual ini, Pak Rusdi? Baik, Mbak Elvira, tentunya perlu masyarakat pahami ketika masyarakat berkegiatan di media elektronik, dalam hal ini dunia cyber, meskipun bersifat virtual, dapat dikategorikan sebagai satu tindakan atau perbuatan hukum yang nyata.
Tentunya ini memiliki konsekuensi konsekuensi daripada hukum yang laku.
Kemudian kami punya data.
Laporan polisi yang berhubungan dengan Undang-Undang ITE ini.
Pada 2018 itu sebanyak 4.360 laporan yang masuk.
dua ribu sembilan belas itu meningkat menjadi empat lima ratus delapan puluh enam
Kemudian pada tahun 2020 meningkat lagi menjadi 4.790 kasus.
Dan dari LP atau laporan polisi yang masuk itu didominasi dari laporan-laporan pencemaran nama baik.
Itu meningkat terus.
Pada tahun 2018 sekitar 1.000.
kemudian pada tahun dua ribu sembilan belas satu tiga ratus tiga puluh tujuh
Dan kemudian pada tahun 2020 itu meningkat lagi menjadi 1.000.
Termasuk juga kasus-kasus mengenai berita bohong.
Itu pada tahun 2018 60 laporan polisi.
Kemudian 2019 meningkat menjadi 9.
Kemudian pada tahun 2020 meningkat 197 laporan polisi.
Yang berhubungan dengan berita bohong itu sendiri.
Polri melihat semua ini.
Kemudian mempelajari bagaimana hal-hal yang semakin meningkat ini bisa diturunkan.
Dalam era kekinian, kepolisian dianggap berhasil bukan banyaknya orang yang atau tersangka yang diserahkan ke jaksa untuk ditindaklanjuti ke pengadilan.
Tetapi era kekinian, keberhasilan dari tugas-tugas kepolisian.
Sejauh mana mampu mencegah tindakan kejahatan.
Tidak terjadi di tengah masyarakat.
Mampu mencegah masyarakat tidak menjadi pelaku kejahatan.
Dan juga mampu mencegah agar masyarakat tidak juga menjadi korban kejahatan.
Atas dasar pemikiran ini, tentunya Bapak Kapolri ketika fit and proper test.
Mengemukakan konsep virtual police itu sendiri.
Yang tentunya konsep virtual police ini merupakan satu konsep.
Isinya hanya pencegahan.
Agar orang yang diduga terlibat dengan tindak pidana.
Yang diatur dalam Undang-Undang ITE khususnya menjadi tidak terlibat.
Ini menjadi bagian bagaimana Polri konsen untuk mencegah itu semua.
Dan tentunya ini selaras dengan restoratif justice.
Bagaimana penegakan hukum kita letakkan pada paling akhir.
Kita senantiasa mengedepankan cara-cara pencegahan.
baik dan tentunya ini selaras dengan restoratif justice bagaimana penegakan hukum kita letakkan pada paling akhir kita senantiasa mengedepankan cara cara kita
Ada kasus-kasus.
sekali lagi virtual polis ini merupakan konsep untuk membantu masyarakat agar terhindar daripada kasus kasus pidana
Dan urgensinya.
Baik, saya ke Bang Haris.
Bang Haris, ini konsepnya disampaikan tadi Pak Rusdi adalah pencegahan.
Apa kekhawatiran utama bagi para penggiat HAM jika kemudian hal ini diimplementasikan?
Banyak sekali kritik yang muncul.
Ya begini, sebenarnya Mas.
Ini masih meneruskan kekhawatiran lama ya, bahwa negara turut campur terlalu jauh pada ekspresi.
Nah, dalam ekspresi atau dalam penyebaran informasi atau mendapatkan informasi ada konflik.
Konflik itu kemudian diselesaikan lewat tangan negara.
Kalau negara berpihak, maka ada satu pihak yang dirugikan atau hanya menguntungkan pihak tertentu, pihak lain tidak diuntungkan.
Dan dalam banyak kasus itu melalui penafsiran yang terlalu meluas dan memaksakan lewat undang-undang ITE yang kemudian sekarang lagi direvisi atau mau dibahas oleh tim yang dibentuk oleh Pak Mahfud.
Sebetulnya semangat, saya mau apresiasi semangat yang disampaikan oleh Pak Listio, baik saja.
Tapi kemudian menarik pertarungan lama, kekalutan lama, dan kekacauan yang lama itu saya menyebutnya itu karena orang pada panik.
Ke dalam ruang virtual itu. Kalau dulu kan ada ekspresi dan informasi yang dianggap bermasalah.
Lalu dibawa ke kantor polisi.
Dulu offline.
Sekarang tetap ada intervensi itu, tapi dibikin online malah.
Nah, kalau dalam surat edaran yang dikeluarkan beberapa hari lalu itu, menurut saya langkahnya sih jelas.
Tetapi kalau dari sisi langkah, tapi ini membuat saya membacanya.
Tetap melibatkan negara, polisi.
Ke dalam ruang ekspresi dan informasi tadi itu.
Masalahnya kemudian kalau di online itu ruangnya tertutup.
Tiba-tiba orang tidak dapat kiriman, ditegur, dan lain-lain.
Nah, padahal secara keteknologian.
Dan juga secara banyak dalam ruang sosial media.
Itu sudah ada sarana komplain.
Instagram ada, YouTube ada.
Dan itu terjadi lewat ruang.
jadi para aktor aktor atau aktris aktris yang memang ada sebagai pengguna ruang sosial tadi itu
Jadi para aktor-aktor atau aktris-aktris yang memang ada sebagai pengguna ruang sosial tadi itu.
Nah, kalau negara masuk intervensi ke situ, ke polisi,
Menurut saya itu nanti beririsan juga dengan soal ruang komunikasi pribadi.
Negara kan dapat keleluasaan.
Negara punya budget besar, bisa beli mesin yang canggih.
Untuk beli mesin misalnya Pegasus itu nggak boleh.
Yang boleh menggunakan alat alat itu.
Negara untuk kepentingan kepentingan tertentu.
Nah, dengan jaminan ini negara nanti bisa masuk.
Dan itu kan yang kejadian pada misalnya kayak orang seperti Syahganda dan juga Jumhur.
Yang alat buktinya adalah komunikasi WhatsApp.
Itu kan komunikasi private.
Jadi di sini isunya adalah soal privacy right.
Hak hak soal privacy itu.
Nah, kalau memang di ruang sosial media.
Itu ada mekanismenya di dalam aplikasi itu.
Karena aplikasi juga nggak boleh dia beredar.
Kalau dia tidak menyediakan ruang komplain.
Dan itu sudah mandatori buat mesin-mesin atau aplikasi-aplikasi tersebut.
Untuk bisa membatasi diri.
Coba tanya ke dibahas. Kita coba tanya ke Pak Rusdi.
Hak asasi dan digital.
Itu dibahas soal SARA, soal bullying.
Dan yang hadir di situ juga ada tech community.
Komunitas teknologinya, Facebook ikut, Instagram ikut, Yahoo ikut.
Dan mereka mendengar ruang-ruang tersebut.
Baik, saya ke Pak Rusdi. Saya ke Pak Rusdi terlebih dahulu, Bang. Apa namanya?
Ini memindahkan turut campurnya negara.
Pertama lewat polisi.
Pak Rusdi, ada tanggapan mengenai hal tersebut?
Apa yang disampaikan oleh Bang Haris.
Karena memang beberapa platform juga sudah menyediakan mekanismenya. Jika
Mengandung unsur sara.
Atau ada hal-hal yang tidak sesuai dengan peraturan media sosial tersebut.
Biasanya akan di take down.
Memang sudah ada mekanismenya. Ada tanggapan mengenai ini, Pak Rusdi?
Baik, Mbak Ira.
Bahwa dengan virtual police ini akan menghambat daripada kebebasan.
Berekspresi dan lain sebagainya.
Tentunya kekhawatiran-kekhawatiran di publik.
Sangat memahami dan mendengar.
Dan tentunya bagaimana kebebasan berekspresi ini.
Menjadi hak warga negara yang dilindungi oleh konstitusi.
Polri sangat menghargai dan sangat menjunjung tinggi hak hak warga negara tersebut.
Pada sisi lain tentunya.
Dalam Undang-Undang Kepolisian Negara Republik Indonesia di pasal 6.
Diatur bahwa Polri dalam proses bidang pidana.
Diperbolehkan atau bisa melakukan tindakan lain.
Menurut hukum yang tanggung jawab.
Tentunya bagaimana tindakan tindakan ini harus memenuhi persyaratan persyaratan.
Antara lain tidak bertentangan dengan aturan hukum.
Selaras dengan kewajiban hukum.
Dan diharuskan tindakan tersebut dilakukan.
Kemudian harus patuh.
Dan termasuk dalam lingkungan jabatannya.
Dan yang terakhir adalah.
Menghormati daripada hak asasi manusia.
Ini yang menjadi rambu-rambu daripada apa yang dilakukan oleh Polri.
Dengan program virtual police itu sendiri.
Tentunya bagaimana di dalamnya.
Dalam soal polis ini.
Polri mencegah masyarakat.
Dari potensi tindakan pidana.
Silakan masyarakat berekspresi.
Tetapi tanpa harus memunculkan satu masalah.
Mekanismenya bagaimana, Pak Rusdi?
Program yang dijalankan itu bukan satu illegal access.
Tapi yang dijalankan oleh kepolisian itu melalui direct message-nya.
Itu pesan langsung.
Yang di mana hal tersebut bisa pula dilakukan oleh semua orang.
Yang memiliki akun atau hidup dalam pergaulan dunia maya.
Seperti itu Mbak Elvira.
Baik, mengirimkan pesan secara direct message kepada pemilik media sosial.
Jika tidak diindahkan, apa langkah selanjutnya?
Dan bagaimana parameternya? Hal-hal seperti apa yang kemudian dianggap melanggar?
Ataupun ada potensi pelanggaran pidana. Interpretasi ini yang kemudian dikhawatirkan.
Jadi dalam kerjanya virtual police ini, polisi tidak bekerja sendiri.
Ada patroli cyber yang melihat konten-konten yang ada di medsos tentunya.
Ketika polisi menemukan ada hal-hal yang menurut polisi kuat itu melanggar tindak pidana.
Maka akan dipelajari.
Konten tersebut tidak hanya dipelajari oleh Polri sendiri.
Oleh anggota polisi yang bertugas pada saat itu.
Tetapi Polri dibantu oleh pakar-pakar di bidang hukum pidana.
Pakar-pakar bahasa dan juga pakar-pakar di ITE itu sendiri.
Jadi yang bisa menilai konten tersebut telah melanggar satu aturan hukum.
Itu tidak serta-merta hanya polisi saja.
Tapi Polri mengajak pakar-pakar itu.
Yang membantu untuk bisa menilai daripada konten yang terdapat di dunia media sosial.
Seperti itu Mbak Elvira. Jadi tidak polisi sendiri.
Bang Haris, apakah dengan melibatkan ada tim ahli, tim pakar ini
Kemudian bisa mengurangi kekhawatiran apa yang disampaikan Bang Haris tadi?
Kita akan berbincang usai jeda, tetap bersama kami di Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita lanjutkan diskusi malam hari ini.
Kita berbicara mengenai polisi virtual yang saat ini sudah mulai bekerja dan memantau sosial media.
Saya ke Bang Haris melanjutkan tadi sebelum jeda.
Dengan adanya tim ahli yang dilibatkan dalam pemantauan ini.
Dan interpretasinya tidak hanya dari sisi kepolisian saja.
Apakah ini bisa menjadi celah untuk mengurangi kekhawatiran yang saat ini muncul di tengah masyarakat?
Buat saya itu kan bukan sesuatu yang baru.
Melibatkan ahli itu juga yang.
Waktu mekanisme tindakan polisi yang offline, yang di kantor polisi itu.
Polisi kan juga sering atau penyidik sering menggunakan keterangan ahli juga.
Polisi juga punya fasilitas namanya gelar perkara.
Polisi juga bisa ditantang lewat pra peradilan.
Jadi apa yang disebutkan dalam surat edaran itu sebenarnya bukan sesuatu.
Yang baru itu yang soal virtual polisnya itu atau polisi virtualnya.
Yang memindahkan tempat penindakan.
Nah, yang agak berbeda lagi.
Polisi berkomunikasi secara cepat.
Gitu, memberikan edukasinya secara privat atau menegur.
Kapasitas masyarakat kalau kita melihat beberapa survei.
Tingkat keberanian masyarakat itu sudah mulai turun.
Takut ditegur, takut dipanggil, takut dilaporin, kayak gitu-gitu.
Nah sekarang tambah lagi nih, takut di DM.
Banyak orang itu.
Hati-hati lu di DM ntar di direct message atau.
Ada pesan yang langsung ke inbox kita.
Nah, banyak orang di inboxnya juga udah diancem-ancemin gitu.
Nambah lagi nih ntar dari polisi.
Memang surat edaran ini.
Cukup bisa kita bilang positif juga.
Ada apa namanya, ada apa.
Teguran, ngasih tahu.
Tetapi definisinya sekali lagi.
Atau yang menurut saya yang sering menjebak itu kan definisi antar golongan.
Yang oleh MK di beberapa putusan MK itu.
Antar golongan itu diperluas.
Satu hal tindakannya.
Yang kedua masuk ke ranah pribadi kita.
Cara bermainnya masih sama.
Dengan menggunakan ITE yang diperbaiki.
Yang kita anggap harusnya bermasalah.
Dari aturan main itu.
Nah, dengan tafsir diperluas itu,
Dan belum dikoreksi.
Ini business as usual jadinya.
Nah, sekali lagi.
Saya ingin mengapresiasi.
Ini ada inisiatif yang cukup baik dari Pak Listio.
Dia bisa menangkap ya.
Ada kegundah gulanaan.
Saya ingin mengerucut bahwa.
Jadi mungkin yang perlu harus diperbaiki.
Atau dipertajam adalah.
Meningkatkan kapasitas atau memberikan.
Petunjuk-petunjuk yang lebih.
Lebih apa ya?
Buat polisi-polisi di tingkatan Polres.
Surat edaran yang kemarin dikeluarkan untuk penafsiran pasal-pasal di Undang-Undang ITE.
Itu tidak membantu untuk menambah kapasitas.
Bagi petugas kepolisian.
Khususnya di daerah.
Dia hanya menjelaskan.
Surat edaran tersebut ya.
Hanya menjelaskan soal.
Yang disebut sebagai virtual.
Tapi sebenarnya tahapannya itu.
Mengkombinasikan juga dengan.
Kuasaan fasilitas yang dimiliki polisi.
Misalnya untuk memberikan.
Melakukan restoratif justice.
Yang itu juga bisa diperdebatkan.
Karena ada banyak gini loh.
Ada banyak keberatan-keberatan misalnya.
Orang yang disangkakan melakukan tindak pidana ITE itu.
Itu ada yang ditahan.
Ada yang dirampas HP-nya.
Apa semua segala macam.
Nah, itu yang membuat orang nih.
Apa-apaan sih gitu kan.
Jadi sebetulnya restoratif justice pun.
Tidak digunakan nggak apa-apa.
Asal penggunaan hukum acaranya.
Oleh polisi juga tidak berlebihan.
Nah, jadi kadang-kadang sebetulnya.
Soal tafsir Undang-Undang ITE itu satu.
Undang-Undang ITE itu masalah.
Tetapi juga sikap polisinya.
Yang belakangan juga banyak orang.
Nah, kalau tafsirnya.
Dia ingin diisi.
Dia belum selesai dibahas atau direvisi.
Tetapi yang dilakukan oleh Polri.
Lewat surat edaran tersebut adalah.
Menciptakan satu mekanisme baru.
Di sana kita bisa bilang bahwa yang di restoratif justice.
Harus.
Bicara sama korbannya.
Tetapi juga bisa mengintervensi orang yang dianggap melakukan.
Karena tadi dianggapnya itu.
Karena tadi masih pakai tafsir yang lama.
Yang belum dikoreksi.
Itu juga bermasalah.
Jadi kalau saya simulasikan nih ya.
Poin terakhir saya mau bilang begini.
Saya misalnya ditegur.
Twitter saya atau sosial media saya ditegur.
Karena dianggap melakukan.
Satu potensi tindak pidana.
Yang merugikan golongan tertentu.
Nah, jadi itu sampai di situ.
Jadi nanti saya ditegur ke sana.
Tapi nanti saya nggak tahu siapa korbannya.
Padahal surat edaran ini bilang.
Polisi juga harus bicara dengan si korbannya.
Tapi yang ditegur saya.
Jadi kita malah nggak ketemu.
Sebenarnya siapa yang laporin?
Pak Rusdi, tadi yang disampaikan Bang Haris seperti itu.
Jika kemudian pemilik akun.
Tadi saya sempat bertanya tapi belum dijawab.
Sudah memberikan pesan teguran secara direct message.
Tidak diindahkan, kemudian akan ada pemanggilan.
Jika saat ini yang berlaku adalah
Apakah akan ditemukan dengan korban?
Atau memang ini secara inisiatif.
Hanya patroli saja.
Dan polisi yang memutuskan bahwa.
Betul ini melanggar dan akan dipanggil.
Atau menunggu laporan dari korban terlebih dahulu?
Yang jelas bagaimana untuk mencegah ini.
Perlu tindakan aktif dari kepolisian.
Jika ditemukan satu konten yang diduga kuat.
Melanggar satu aturan hukum.
Tentunya akan diberikan teguran.
Melalui direct message itu sendiri.
Meskipun korban yang mungkin merasa
Dan tidak melaporkan hal ini?
Ini kan untuk pencegahan, Mbak Elvira.
Jangan sampai nanti.
Semua berujung pada ribut-ribut.
Ada pihak lain yang dirugikan.
Ini pentingnya daripada pencegahan itu sendiri.
Polisi bertindak dalam melakukan pencegahan.
Ini yang dikedepankan.
Diajukan kepada yang bersangkutan.
Tidak diindahkan, akan ada direct message yang dua.
Jika ini pun tidak diindahkan,
Maka akan dilakukan klarifikasi oleh Polri.
Terhadap pemilik akun itu sendiri.
Ini bagian daripada sekali lagi pencegahan.
Sehingga di awal tadi saya katakan.
Yang menyangkut daripada undang-undang ITE itu sendiri.
Masalah-masalah pencemaran nama baik.
Berita bohong bisa diturunkan.
Sehingga semua ini bisa memberikan kondusivitas.
Dalam dunia maya di Indonesia.
Produktif bagi masyarakat.
Bahkan bukan menjadi hal-hal yang negatif.
Bagi masyarakat di tanah air yang kita cintai.
Seperti itu, Mbak Elvira.
Terakhir ke Pak Rusdi.
Jika kemudian begitu banyak kritik yang disampaikan.
Apakah langkah yang dilakukan oleh kepolisian saat ini?
Bersifat dalam rentang waktu tertentu.
Kemudian akan direview.
Atau ini sudah permanen akan berjalan?
Dan tidak ada celah untuk membuka diskusi lebih lanjut.
Kita berjalan dengan virtual police ini.
Jangan hanya dilihat daripada.
Polisi banyak tidaknya mengirim direct message.
Ternyata virtual police juga.
Kita sudah mempersiapkan konten-konten.
Pada media sosial yang resmi dimiliki Polri.
Sehingga dari konten-konten itu.
Masyarakat bisa membaca, melihat.
Bagaimana secara proaktif.
Polisi tentunya mengajak masyarakat.
Tercegah daripada kegiatan kegiatan yang tentunya.
Akan menimbulkan satu permasalahan hukum.
Tentunya dengan virtual police ini.
Polri menggandeng masyarakat.
Untuk tidak menjadi pelaku tindak pidana.
Dan juga tidak menjadi korban daripada tindak pidana di dunia cyber.
Tentunya apabila ada hal-hal yang masih menjadi keraguan dari publik.
Polri akan terbuka secara luas.
Untuk sama-sama mendiskusikan.
Sehingga kita betul-betul bisa mencari sesuatu yang baik.
Bagi bangsa dan negara ini.
Seperti itu, Mbak Elvira.
Dalam 1-2 hari ini sudah berapa akun yang dikirimkan direct message?
Peringatan dari pihak kepolisian, Pak.
Apakah akun-akun yang memiliki identitas yang lebih jelas?
Atau lebih banyak mungkin akun-akun bodong, Pak?
Di sini sudah ada 12 daerah.
Saya datakan dari Direktorat Cyber Barreskrim Polri.
Sudah 12 akun yang diberikan direct message.
Dan ini ternyata positif.
Ketika diberikan direct message seperti itu.
Diingatkan, diedukasi oleh Polri.
Ternyata mereka segera mengkoreksi daripada konten-konten yang telah mereka posting di media sosial.
Selama ini Polri patut bersyukur.
Karena ternyata dengan kegiatan virtual police ini.
Dan disambut baik oleh.
Pengguna.

dan bisa mengingatkan kegiatan virtual polis ini
dengan kegiatan virtual polis yang terhadap dunia maya
Oke, meskipun saat ini masih ada kontra ya Pak disampaikan.
Ramai juga dibicarakan para pengguna sosial media.
Terakhir untuk menutup dialog kita, Bang Haris.
Apa yang kemudian bisa dilakukan oleh masyarakat?
Di satu sisi tadi seperti disampaikan Bang Haris.
Bahwa kita memberikan apresiasi cukup positif.
Karena ada niat baik dalam penerapan ini.
Tapi tampaknya memang harus ada solusi yang berbeda.
Karena ini business as usual, seperti ganti kulit saja sebenarnya.
Ya, Elvira udah ambil porsi penutup saya tadi. Ini business as usual. Tapi saran saya mau bilang juga santai.
Santai saja.
Ya kalau ada poin silakan berbagi.
Kalau ada kritik tinggal disampaikan.
Bahwa menghina ya memang jangan.
Akan menyebarkan berita bohong, ya.
Tapi tetap aktif aja.
Termasuk juga buat Pak Rusdi.
Itu nanti kalau virtual polisinya lagi lewat di virtual.
kita kritik juga tidak apa apa pak
Pak. Gitu. Silakan, Bu Ari. Jadi.
Jadi jangan marah juga, jangan baper juga gitu.
Saya merasa bahwa ada secara psikologis.
Mesti agak dilemes-lemesin dikit sebetulnya. Gitu.
Jadi polisinya juga jangan terlalu berpihak.
Dan pertajam soal dibilang hoax.
Virtual itu seperti apa.
Dan saya kurang sepakat sama Pak Rusdi.
Kalau misalnya bahwa ada 14 yang sudah ditegur.
Dan mereka menerima secara positif.
Dugaan saya mereka takut itu, Pak.
Karena nggak boleh polisi menghakimi.
tetap itu ranahnya pak
Tetap itu ranahnya di pengadilan.
Kalau memang diduga ada tindakan pidana,
Proses aja, tapi nggak usah ditahan.
Nggak usah disuspend.
Nggak usah dirampas akunnya segala macam.
Proses aja, nggak apa-apa.
Tapi masyarakat juga nggak usah takut.
Gitu. Jadi, tapi prosesnya jangan berlebihan.
Karena masalah ITE itu salah satunya adalah.
Karena cara polisi memprosesnya, Pak.
Jadi bukan soal tafsirnya aja.
Tapi cara polisi memprosesnya, orangnya sampai ditahan.
Dipaksa untuk memilih lawyer yang ditunjuk oleh polisi.
Ini cerita-cerita yang bukan satu dua.
Nah, menurut saya santai, relax.
Proses hukumnya juga rileks.
Gitu. Jadi nggak usah pakai restoratif justice pun.
Nggak ada masalah sebetulnya.
Asal polisinya tidak berlebihan.
Oke, baik, Bang Haris.
Terima kasih sekali lagi.
Pak Rusdi, Elvira.
Baik, terima kasih Bang Haris, Pak Rusdi.
Sudah memberikan pencerahan.
Penjelasan kepada masyarakat.
Kita tahu saat ini masyarakat cukup khawatir.
Dengan ada polisi virtual.
Ada kekhawatiran bahwa kebebasan berekspresi.
Tapi kita lihat bagaimana implementasinya.
Masih berjalan dalam hitungan hari.
Terima kasih sekali lagi Pak Rusdi, Bang Haris.
Selamat malam, Mbak Elvira, Haris.